Sejumlah warga di Lebak, Banten rela mengantre untuk mendapatkan minyak goreng curah yang dijual.
Salah satu agen minyak goreng di Jalan Sunan Kalijaga, Rangkas Bitung, Lebak, Banten pada Senin.
Malam. Sambil membawa jeriken, warga rela antre pada malam hari demi mendapatkan 5 kg minyak.
Goreng curah dengan harga Rp80.000. Warga mengaku memilih untuk mengantre karena harga
Minyak goreng curah lebih murah dibandingkan dengan minyak goreng kemasan yang sudah mencapai Tidak.
Rupiah per 2 liternya. Namun warga yang sudah mengantre pun ada yang kehabisan minyak goreng.
5 kilo kalinya. 5 kilo. Bu, 1 kilonya berapa sih, Bu? Pokoknya ini 80.000 aja 5 kilo.
Oh gitu. Alhamdulillah buat jualan. Oh, buat jualan. Iya, jualan gorengan, nasi uduk. Gorengan. Biasanya.
Terlalu mahal. Seliter itu 2 liter 50.000. Kalau ini kan lumayan, alhamdulillah.
Jam berapa tadi, Bu? Jam 2, jam 2, nggak kepanasan ya. Terus sekarang gimana? Dapat nggak?
Enggak dapat, makanya. Sedih, Pak. Tadi pulang dulu atau gimana, Bu? Pulang enggak, Punya anak kecil kan mau makan ya. Pulang dulu, punya anak kecil. Oh, kirain sore malam udah. Iya, enggak ada.
Mau direbus gitu. Kenapa itu ditandain?
Maksudnya harus pakai tanda aja, biar nggak dua kali mungkin. Pemilik agen minyak goreng mengatakan tokonya
Menyediakan sebanyak 7.000 kg minyak goreng curah. Ia mendapatkan minyak goreng curah dari salah satu
Pemasok. Selain itu, adanya kelangkaan minyak goreng membuat pihaknya membatasi penjualan. Satu orang.
Hanya bisa mendapatkan 5 kg minyak goreng curah seharga Rp80.000. Dibatasin satu orang 5 kilo.
Kecuali kalau kita tahu dia industri kayak goreng kerupuk, goreng tahu gitu-gitu, baru kita bagi agak banyak. Sama.
Kilo juga Bu, ini minyak subsidi bukan untuk diperjualbelikan lagi.
Warga yang sudah membeli diberikan tanda tinta di jarinya.
Hal ini dilakukan agar tidak ada warga yang mengantre kedua kalinya.
Adi Mazda, Lebak, Banten.